Pansus angket KPK sempat meradang karena gagal menghadirkan Miriam S. Haryani untuk menggali keterangan.
Usai libur Lebaran ini, Pansus langsung bergerak dengan mengunjungi berbagai institusi yang dimulai hari ini dengan mendatangi BPK untuk meminta audit anggaran KPK.
Selanjutnya Pansus juga akan mendatangi para napi kasus korupsi mencari tahu apakah ada cacat prosedur saat dilakukan penyelidikan, penyidikan hingga penuntutan.
Lalu tepatkah langkah pansus tersebut untuk mencari kebenaran dengan justru mendatangi para napi-napi kasus korupsi?
Panitia khusus angket KPK langsung melancarkan gerilya usai libur Lebaran dengan melakukan kunjungan ke berbagai institusi.
Mulai hari Selasa ini, Pansus datang ke gedung Badan Pemeriksa Keuangan meminta laporan anggaran KPK untuk menindaklanjuti dugaan penyalahgunaan anggaran.
Untuk itu kedatangan kami ke BPK.
Untuk meminta proses audit, proses pemeriksaan, pengelolaan, dan pertanggungjawaban KPK sejak KPK berdiri.
Sampai sejauh mana, bahkan kinerjanya seperti apa.
Usai menyambangi BPK, Pansus rencananya juga akan menyambangi Mabes Polri untuk membahas peran dan dukungan kepolisian terhadap KPK.
Selain itu, anggota Pansus juga akan menemui para narapidana kasus korupsi yang ditahan di Lapas Pondok Bambu dan Lapas Sukamiskin.
Kalau terkait dengan para napi.
Korupsi ini, tindak pidana korupsi ini.
Kita sebenarnya fokusnya kepada proses penyelidikannya, penyidikannya pada saat di KPK.
Apakah ada penyimpangan atau hal-hal yang dirasa merugikan dan melanggar HAM lah.
Karena kita sering dengar sebetulnya.
Tapi kan kita nggak bisa bilang itu menjadi fakta kita.
Kita harus cari faktanya lah.
Sebelumnya, Pansus sempat meradang dan mengancam akan membekukan anggaran KPK dan Polri.
Karena tidak memenuhi instruksi mendatangkan Miriam S. Haryani.
Yani.
Kunjungan ke berbagai institusi ini dianggap sebagai manuver baru pansus untuk kembali menghadang KPK.
DPR sedang menguburkan dirinya hidup-hidup ke dalam lumpur yang sedemikian dalam.
Dan membuat masyarakat kehilangan kepercayaan.
Hak angket yang melanggar prosedur dan substansinya.
Kemudian ini juga bicara pembekuan dan menolrupiahkan.
Ini tidak ada dasar hukumnya. Padahal nggak ada dasar Gitu.
Jadi ini bukan ancaman terhadap KPK.
DPR berulang kali menolak jika hak angket yang digulirkan disebut sebagai upaya pelemahan terhadap lembaga anti rasuah.
Namun langkah pansus ini justru dinilai bisa berbalik mencederai kepercayaan masyarakat terhadap parlemen.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Ya, gagal menghadirkan Miriam.
Pansus hak angket KPK kini mulai melebarkan sayapnya.
Mengunjungi terpidana kasus korupsi dengan dalih mencari kemungkinan adanya penyimpangan prosedur.
Hingga pelanggaran HAM terhadap para terpidana kasus korupsi selama menjalani pemeriksaan di KPK.
Apakah langkah tersebut sudah tepat?
Untuk menjawabnya, kita akan langsung bertanya kepada Masinton Pasaribu, anggota Pansus Hak Angket.
Selamat malam Bang Masinton.
Selamat malam, Bung Indra.
Dan juga ada Tama S. Langkun dari peneliti dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam, Bang Tama.
Ketika saya membaca berita begitu, saya baca ketika untuk mencari jawaban kebenaran.
Adakah pelanggaran prosedur dan sebagainya. Bertanyanya justru kepada napi kasus korupsi.
Ini tepat nggak sih sebenarnya?
Jadi begini, sama dengan judul ini, jurus baru Pansus Hadang KPK.
Memang jurus baru nih?
Ya kan, nggak ada urusan jurus-jurus.
Terus kemudian ada media nasional hari ini, wah, pansus angket mencari-cari, nggak ada mencari-cari.
Barang sama kami itu udah lengkap. Truk.
Dokumennya lengkap, Pak. Kami.
Dokumen tentang KPK.
Banyak hal dari mulai pelanggaran, dari mulai bagaimana pengelolaan anggaran.
Terus bagaimana prosedur penanganan perkaranya.
Terus bagaimana penyadapan yang dilakukan semena-mena tanpa aturan hukum yang jelas.
Jadi kalau dikatakan pansus ini cari jurus baru, terus mencari-cari, nggak ada yang dicari, Pak.
Semuanya udah lengkap ya, dokumennya segini.
Nanti akan kita buka ini semacam episode.
Ini akan menjadi tontonan yang sangat menarik dan memberikan edukasi yang sangat positif buat publik.
Bagaimana sebuah sinetron ditayangkan selama ini dan opini dibentuk.
Dan kami hanya bisa menyampaikan dengan fakta-fakta yang ada.
Nah, sekarang boleh tidak kita mulai satu persatu.
Ketika akan menemui para napi kasus korupsi.
Dengan dalih mencari tahu apakah ada kesalahan prosedur atau tidak.
Itu di mana ini ya?
Apa namanya kerangka untuk berpikir bahwa itu adalah cara yang tepat?
Jadi kami begini, kami cuman bukan mencari-cari ini.
Proses penegakan hukum itu kan harus tepat.
Tidak boleh melanggar hukum.
Nah, maka datang ke Sukamiskin, datang ke Pondok Bambu.
Ya, kami mencoba mencocokkan informasi.
Mencocokkan, bukan baru mengumpulkan data, bukan.
Tidak, datanya sudah lengkap.
Check and recheck terhadap informasi di posko pengaduan panitia angket.
Dan juga informasi-informasi lain yang kami dapatkan.
Baik itu di Komisi 3 maupun di panitia.
Siapa aja yang akan ditemui?
Nah, nanti di sana itu kita belum menentukan siapa siapa orangnya.
Tapi nanti kita akan mencoba berdialog di sana.
Karena begini, penegakan hukum ini kan tidak boleh melanggar hukum, itu satu.
Kedua, penegakan hukum itu juga harus memenuhi aspek keadilan.
Ketiga, penegakan hukum itu tidak boleh melanggar privasi orang.
Nah, jadi kita ingin memastikan.
Iya, kita ingin memastikan bahwa penegakan hukum ini sesuai dengan prosedur.
Apakah informasi yang masuk ke panitia angket selama ini maupun juga ke Komisi tiga.
Berkaitan dengan apa yang mereka alami selama ini.
Dan informasi yang kami dapat itu sudah sesuai belum.
cuma pertanyaannya begini
Jadi kami akan mencocokkan.
Yang disampaikan juga oleh KPK begitu ya.
KPK menyatakan, tapi kan prosesnya sudah selesai.
Mereka para narapidana, artinya proses persidangan sudah selesai.
Mengapa dikaitkan dengan proses persidangan?
Karena ketika ada ketidakadilan dan lain sebagainya kan bisa dijalankan sebelumnya.
Kecuali memang misalnya.
Pansus angket meminta informasinya begitu kepada.
Yang prosesnya mungkin begitu ya, apa namanya, belum berkekuatan hukum tetap.
Kalau narapidana ini kan sudah.
Lahannya sudah dipakai semua dan mereka dinyatakan bersalah.
Kalau mereka diminta informasi.
Tidak khawatir akan terjadi misleading justru?
Justru kalau dalam proses penanganan perkara.
Master Malah nanti kita dibilang ikut mencampuri perkara yang sedang ditangani. Nggak boleh.
Tapi kalau sudah berstatus narapidana.
Kalau dia sudah inkrah apa segala macam.
Kan juga perlu kita dengarkan hal hal yang selama ini.
Atau mungkin atas.
Kan tidak semua orang ngerti tentang hukum beracara.
Nah, itu kan kita umpama kita dengar ada orang yang diarah-arahkan.
Ada orang yang dikondisikan.
Nah, hal-hal begini.
Mendengar itu memang itu, ada yang diarahkan, ada yang dikondisikan.
Iya, bahkan ada istrinya yang juga.
Di itu ya nama penyidik.
Nah, tapi kan begini.
Ini kan informasi-informasi ini harus kita.
Di tindak asusila.
Tahu dinikahin sama penyidik kali, dipacarin atau apa.
Ada yang begitu.
Hal-hal begini kan nggak pernah terungkap ke publik.
Di publik itu kan semuanya baik.
Apakah mereka juga punya ruang untuk melakukan pembelaan yang cukup?
Di luar kasus hukum yang mereka hadapi.
Itu kan juga nggak pernah terungkap baik ke publik selama ini.
Angket ini akan menjadi menarik, Pak. Ya.
Makanya jangan alergi, jangan a priori dengan angket ini.
Karena di angket inilah nanti penyelidikan ini.
Akan tersaji semua.
Karena ini akan kita gelar secara terbuka.
Dalam forum panitia angket ini nanti.
Publik akan melihat.
Fakta fakta selama ini yang ada di dalam KPK maksudnya begitu kan?
Ya, bagaimana proses penegakan hukum kita sesungguhnya ya.
Apakah dia sudah berjalan sesuai dengan prosedur hukum itu sendiri?
Atau justru melanggar rambu rambu hukum.
Ketika salah satu agendanya akan mengunjungi.
Napi kasus korupsi, seperti alasannya tujuannya mencari tahu hal yang tadi disebutkan.
Apakah mereka pernah diarahkan, dikondisikan?
Bahkan tadi ada dugaan.
Dugaan atau sudah pasti itu tindakan asusila tadi itu?
oleh penyidik kpk
Masih ke kita.
Maka kita datang Itu yang masuk.
Untuk.
Untuk mengecek semua.
Maka tadi saya katakan ini check and recheck.
Informasi udah lengkap.
Kalau yang saya lihat kan memang angket ini yang pertama kita lihat.
Perdebatannya soal legalitas.
Kemudian perdebatan lain yang sudah muncul adalah.
Ini sebetulnya objek angketnya apa?
Yang itu yang kemudian ditanyakan dari awal.
Apa sih sebetulnya?
ya masih terus terjadi perdebatan sampai sekarang ya
Misalnya apa sih angketnya, objeknya misalnya.
Oh, mau merevisi penegakan hukum.
Oh, atau mau merevisi lembaga KPK.
Oh, evaluasi KPK.
Oh, atau misalnya mau meminta rekaman pemeriksaan.
Atau yang lain sebagainya.
Ini yang kemudian kan publik terdistorsi informasinya.
Nah, ini yang menurut saya belum jelas.
Nah, sehingga kalau kemudian substansinya belum jelas.
Potensi dia akan ke mana-mana semakin besar dan keluar dari tujuan.
Ketika pertama yang dipersoalkan soal audit KPK, soal keuangan.
Tiba-tiba ngomongin soal koruptor yang sudah terpidana misalnya.
Kemudian ketika bergulir lagi.
Miriam S. Haryani nggak bisa didatangkan ke DPR begitu.
Pemanggilan begitu, nggak mau datang, nggak bisa datang oleh KPK, nggak diizinkan.
Kemudian bergeser isu ke tempat yang lain.
Jadi menurut saya substansi angketnya semakin.
Tidak jelas.
Semakin tidak jelas. Kalau disebutkan tadi akan menjadi menarik membuka fakta-fakta.
Penegakan hukum di dalam KPK selama ini.
Disebutkan menarik tadi itu.
Hal-hal yang kemudian dilihat.
Yang dipertanyakan soal misalnya perhitungan kerugian negara seperti apa.
Pengadilan itu kan sebetulnya ruang untuk menguji.
Jadi perhitungan kerugian negara yang dilakukan betul atau tidak?
Dalam putusan. Karena apa?
Tahap terakhir sudah dalam penuntutan, bacaan tuntutan.
Nanti ada jawaban dari pihak.
Pledoi dan segala macamnya.
Jadi memang ini ruang emas dalam proses pembuktian.
Tapi tiba-tiba komentarnya masuk misalnya.
Tidak benar perhitungan kerugian negaranya.
Adi sandiwara dalam proses segala macam.
Yang menurut saya itu adalah proses yang ada di luar hukum.
nah ini yang kemudian kita harus lihat dulu
Itu mendistorsi informasi ke publik justru ya?
Saya rasa ini proses persidangan yang sedang berjalan.
Kalau memang mau, tungguin sidangnya.
Kalau kemudian bukti tidak prudent.
Misalnya fakta perhitungannya tidak benar.
Yakin pasti hakim tidak akan mengabulkan perhitungan kerugian negaranya.
Atau paling tidak mengabur apa namanya?
Tidak mengiakan dalam tanda kutip tuntutan jaksa.
Tapi kan tidak ke sana asumsi yang dibangun.
Asumsi dibangun adalah prosesnya berantakan.
Perhitungan kerugian negara nggak ada, dan lain sebagainya.
Kemudian kalau kita geser misalnya.
Ada indikasi-indikasi perbuatan lain.
Dalam proses penegakan hukum.
Yang katanya tadi ada unsur pidana.
Misalnya tadi ada siapa lagi tadi Bang yang disebut?
Misalnya ada saksi yang diperlakukan tidak benar dan segala macam.
Itu kan ruangnya sangat terbuka.
Kita lihat sekarang.
Dalam kasusnya Miriam S. Haryani.
Ada upaya pra peradilan.
Ketika misalnya pengacara bilang.
Saya mau pra peradilankan.
KPK tidak akan masuk dalam proses penuntutan.
Padahal kalau KPK mau berpikir.
Dia bilang, udah gak usah kasih ruang dibuat pra peradilan.
Langsung berkasnya naik ke penuntutan.
Tapi kan tidak, ditunggu.
Sampai pra peradilan selesai.
KPK selesai Lebaran kemarin.
Baru masukkan berkas ke dalam penuntutan.
tapi kalau yang bisa
Ini itu yang terjadi kan.
Jadi sebenarnya ruang untuk check and balance itu tersedia.
Nah, kemudian kalau ada pidana-pidana lainnya.
Sekarang dalam konteks pencemaran nama baik saja.
Itu polisi sangat responsif.
Novel dilaporkan perkara yang udah belasan tahun lalu.
Ditangani sama kepolisian.
Jadi menurut saya.
Kalau memang ada indikasi pidana dalam proses penanganan perkara.
Kenapa yang bersangkutan tidak lapor?
Ruangnya banyak ya?
Ruangnya ada banyak diberikan.
Jadi negara ini sudah punya sistem.
Jadi jangan sampai sistem yang sudah ada.
Seolah olah tidak bekerja, kemudian DPR masuk.
Yang kemudian justru mendistorsi persoalan yang sudah disusun rapi dalam proses persidangan.
Kalau Anda melihat yang napi.
Yang lain akan ditunjungi oleh DPR ini.
Juga termasuk yang mendistorsi.
Lagi-lagi tadi misalnya.
Proses penegakan hukumnya.
Kan sudah selesai prosesnya.
Karena sudah Ruangnya juga ada.
Persis sekali.
Dan itu melalui pengadilan.
Melalui pengadilan sudah inkrah.
Kalau ada banding, diikutin sama KPK.
Kemudian kalau dia kasasi ke Mahkamah Agung.
Diberikan ruang kasasi itu.
Ruang-ruang hukum sebetulnya sudah ada dan tercipta.
Harusnya DPR melalui Komisi 3 itu memastikan.
Ini sudah melalui sistem.
Jangan tiba-tiba kemudian membuat penyelidikan baru.
Atas perkara yang sedang berjalan.
Justru begini kita tahan dulu setelah jeda ya.
Kita akan lihat jawaban dari Bang Masinton.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, sebenarnya ada banyak ruang dan bukan menjadi tidak relevan ketika menanyakan atau.
Ya seperti pertanyaan saya yang awal tadi.
Kalau ke napi-napi kasus korupsi.
Apa yang mau dicari lagi?
Karena itu sudah melalui proses persidangan dan berkekuatan hukum tetap begitu.
Apa pun yang disampaikan itu kan.
Kenapa saat itu tidak digunakan jalur hukumnya?
Kok nggak fokus sih angket KPK ini?
Ada pertanyaan gitu.
Namanya juga angket KPK.
Yang diangket kan KPK-nya, bukan terhadap satu soal gitu ya.
Bukan terhadap satu persoalan.
Dalam perkara yang ditangani KPK.
Kita tidak masuk ke dalam ranah penanganan.
Jadi menurut Anda masih tetap fokus?
Apa yang kita ini kan adalah dalam konteks pelaksanaan undang undang.
Sudah benar nggak?
KPK ini menerapkan.
Melaksanakan perundang undangan sesuai dengan tupoksinya.
Pegawai-pegawai di sana itu sudah memenuhi ketentuan dalam undang-undang ASN.
Maupun peraturan pemerintah.
Nah, ternyata kan.
Ini hasil audit BPK ketika kami tadi.
Melakukan konsultasi kepada BPK.
Ada beberapa penyidik KPK yang usia pensiunnya sudah melampaui dari.
Ketentuan perundang undangan dan ketentuan dalam peraturan pemerintah tahun dua ribu.
Itu layak menjadi materi angket nggak sih?
Bukan persoalan materi.
Yang diangket ini kan KPK-nya.
Bukan pada teknis teknis ininya.
Bahwa di sini ada ketidakpatuhan.
Ada ketidakpatuhan yang dilakukan oleh KPK.
Baik umpama dalam sisi SDM.
Orang yang seharusnya sudah pensiun.
Dalam usia 56 tahun itu.
Masih diangkat sebagai penyidik KPK.
Itu kan memiliki implikasi.
Apakah produk dari proses penyelidikan dan penyidikan yang dilakukan oleh
Orang yang tidak memiliki legal standing ini.
Sah secara hukum.
Nah, itu kan harus diuji.
Dan itu hanya salah satu bagian saja.
Kemudian dalam konteks penyadapan.
Apakah penyadapan yang dilakukan oleh KPK selama ini sudah memenuhi ketentuan perundang undangan?
Apa yang ditemukan Pansus Angket, Pak? Yang ditemukan Pansus Angket apa soal penyadapan ini?
Dalam konteks penyadapan ini.
Tadi dalam audit kinerja oleh.
KPK ternyata penyadapan.
Ini tidak memiliki landasan hukum yang kuat.
Dalam sisi penggunaan anggaran.
Kalau kita total tadi itu ada berkisar 8 hingga 9 miliaran potensi kerugian negara.
Ya, dalam pengelolaan yang tidak cermat.
Bang? Yang punya kewenangan menyadap di negara kita siapa aja?
Nah, aturannya kan.
Aturannya itu adalah ya.
Setelah keputusan MK keluar itu kan harusnya dibuat sebuah undang undang.
Melalui izin pengadilan atau apa.
Atau perintah mana gitu.
Nah, ini kan juga nggak jelas.
Nah, maka ini kan jangan.
Ada landasan hukum yang kuat begitu.
Iya, KPK kan bersandar pada SOP-nya.
Apakah SOP itu bisa apa?
Memiliki kekuatan hukum yang.
Sama dengan undang-undang.
Kita dalami di angket ini.
Agar penegakan hukum kita ini benar-benar sesuai dengan.
Prosedur hukum itu sendiri.
Jangan sampai penegakan hukum.
Berkali-kali saya katakan.
Menabrak rambu rambu hukum itu sendiri.
Dan temuan dari pansus angket selama ini.
Dengan dokumen yang banyak tadi.
Memang banyak yang melanggar hukum.
Ya kalau dia nggak.
Tidak memiliki legalitas yang kuat di sana.
Berarti produknya juga.
Tidak sah dong.
Secara hukum kan gitu.
Nah, hal-hal begini kan harus dibenahi.
Nah, kalau selama ini kenapa?
Menyatakan ketika mereka minta untuk.
Bahan bahan untuk dilakukan audit.
Apa segala macam.
Nggak pernah transparan kok KPK.
bukan bang mas hinton ini ya
Sehingga bahannya yang tersaji ke KPK itu.
Ke BPK itu.
Melakukan audit itu.
Bebannya yang hanya diberikan oleh KPK.
KPK selalu berlindung.
Oh, ini rahasia negara.
Rapat dengan Komisi 3 juga begitu.
Mengaudit intelijen aja bisa.
Ada apa kok?
Hanya KPK yang bisa melebihi.
Rahasia negara.
Nah gitu loh.
Kerahasiaan berlindung di balik itu.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Angket ini akan menyelidiki itu, Pak.
Akan terang benderang nanti.
Kalau ternyata KPK sudah sesuai prosedur.
Udah gitu aja berarti.
Oke, baik, baik.
Tinggal kita tingkatkan.
Belum memenuhi prosedur.
Tinggal kita benahi.
Benahi dengan revisi undang-undang KPK.
Tapi kalau lihat dari beberapa hal tadi.
Tidak ada landasan hukum.
Anda setuju tidak ini?
Menjadi salah satu materi.
Yang juga sering diperdebatkan dalam.
Ketika wacana revisi undang undang KPK muncul.
Soal penyadapan yang harus atas izin pengadilan.
Dan lain sebagainya.
Kita tadi perhatikan apa?
Apa yang diasumsikan oleh masyarakat.
Berarti kan tidak salah begitu ya.
Apa yang mau diangket?
Jadi nggak ada substansi yang mau diperiksa.
Apa entitas pemeriksaan.
Kalau kita pernah baca audit misalnya.
Ada laporan kinerja.
Ada laporan keuangan.
Memeriksa tujuan tertentu.
Dan ini banyak sekali bentuknya.
Itu entitas pemeriksaan.
Itu baru bicara soal keuangan.
Bagaimana kalau kemudian kita bicara angket lembaga?
Nah, ini yang kemudian kan celaka 12.
Substansinya akan ke mana mana melebar.
Yang kita bisa pastikan adalah.
Dalam pandangan saya.
Ini akan sia-sia.
Nggak jelas substansinya.
Audit keuangan aja.
Dia harus cek tadi.
Ini mau yang mana yang mau dicek?
oh laporan keuangan
Laporan keuangan, laporan keuangan.
Oh, terakhir lagi.
Misalnya mau dilihat PDTT.
Pemeriksaan tujuan tertentu.
Ini menjadi spesifik.
Nah, sekarang kita lihat contoh misalnya.
Hak angket yang pernah bergulir misalnya.
Ada yang lain-lain misalnya apa?
Oh, Century masalah nih.
Dia macet, kemudian ada kebijakan yang dilakukan.
Itu yang mengganggu negara.
Dan berdampak pada para nasabah-nasabah.
Oke. Jadi.
Fokusnya di mengapa bailout itu.
Nah, ini kan tidak.
Pokoknya KPK audit.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, sekarang kita lihat.
Substansi per substansi yang disampaikan oleh Bang Masinton.
Pertama soal audit penyadapan.
Dari semua lembaga-lembaga yang punya kewenangan menyadap.
Itu KPK punya auditnya.
Dan setiap tahun dipublish.
Hasil pemeriksaannya seperti apa?
Keterangan resmi dari kementerian.
Kementerian apa namanya?
Kominfo beberapa kali dalam setiap tahun.
Sudah menyampaikan auditnya.
Bahkan dia menyatakan konferensi bareng bersama dengan pihak kementerian.
nah sekarang kita lihat
Bagaimana dengan kepolisian?
Siapa yang mengaudit proses penyadapan di kepolisian?
Kemudian yang lainnya.
BNN punya kewenangan menyadap?
Ada kewenangan di sana.
Lembaga-lembaga lainnya seperti apa?
Penyadapannya ini yang tidak pernah diurus.
Padahal potensi penyimpangan ketika tidak diaudit semakin besar.
KPK yang diaudit.
kpk sudah di audit
Tapi tetap mau dikejar.
KPK dalam hari ini sedang mengganggu nih.
Di DPR sudah mulai disebut-sebut dalam penuntutan.
Dalam konteks ini saya nggak setuju sama Tama.
Dia tidak bisa diarahkan pada.
Mempertanyakan fokusnya begitu.
Penyimpangan di dalam.
Yang disebut dalam Undang-Undang MD 3 itu.
Pemeriksaan terhadap proses penyelenggaraan undang-undang.
Yang berdampak luas bagi masyarakat.
Jadi itu sudah di.
Sebetulnya undang-undang memberikan kewenangan angket.
Bukan tanpa batasan.
Oh, semuanya diangket.
Pokoknya angket tidak.
Kemudian tadi dijelaskan.
Yang berdampak luas bagi.
Pemberantasan korupsi ini.
Memiliki dampak yang luas.
nah sekarang kita tanya
Bayangkan kalau pemberantasan korupsi kita.
tidak ditangani dengan secara mekanisme yang kuat
Pertanyaannya kan begini.
Semua terjalani ya.
Tadi kita berbicara soal penyadapan.
Kemudian apalagi tadi?
Nggak ada dasar hukumnya.
Penyadapan KPK memang berbeda.
Dan lembaga lainnya.
Tapi ada dasar hukumnya tidak?
Ada, masih di undang-undang.
Memang ada putusan pengadilan.
Ada putusan pengadilan MK.
Putusan MK mengatakan.
Memang harus ada ketentuan.
Ya kalau kemudian.
Nggak ada dasar hukum.
Siapa yang keliru?
Harusnya memang dibentuk yang namanya RPP.
Rancangan peraturan pemerintah.
Terkait dengan penyadapan.
Ini yang tidak pernah ada.
Kalau tidak pernah ada.
Siapa yang keliru?
Yang keliru adalah Kementerian Hukum dan HAM.
kalau tidak dong
karena kementerian kebenaran ham
Itu dia bahkan harusnya menyiapkan diri dia.
Dari mana undang-undang itu berasal ketentuan?
Itu yang salah.
Kalau dia
Berdasarkan apa dia menyadap?
Nanti dulu sebentar.
Kalau penyadapan sudah jelas misalnya.
Bahwa penyadapan KPK yang dilakukan selama ini.
Sebetulnya tidak bermasalah.
Tapi MK mengatakan.
Memang perlu ada dasar hukum lainnya.
Untuk memperkuat secara protap.
Oh, tidak bermasalah.
Tapi perlu ada dasar hukum lainnya.
Perlu ada pengaturan yang lebih spesifik.
Apa rekomendasi MK pada waktu itu?
Ya ada tadi peraturan pemerintah.
Nah, pertanyaannya sekarang begini.
Kalau RPP siapa yang buat?
Nanti kalau KPK buat SOP lagi.
Nah, berarti memang alamatnya ke mana?
Kalau dia substansinya penyadapan.
Dia harus ke Kumham.
Kalau memang harus ada undang-undang soal penyadapan.
Berarti harus ada dua lagi lembaga yang diproses disasar.
Yang kedua adalah DPR.
Karena undang-undang dari mana lahirnya?
Nggak mungkin KPK melahirkan undang-undang.
Nah, itu soal penyadapan.
Jadi kalau kita mau urut satu persatu.
Mungkin maksudnya Bang Masinton begini.
Kalau memang itu masih belum ada.
Katakanlah PP-nya belum ada.
Undang-undang misalnya juga belum kuat. Kenapa?
Kenapa tidak diminta oleh KPK misalnya?
Atau KPK tidak melakukan penyadapan?
Kita balik.
Ada undang-undang lain dan kewenangan pemberantasan korupsi.
Yang pernah tanggal gara-gara MK.
Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Nah, pengadilan tindak pidana korupsi.
Itu diputuskan melalui putusan MK.
Jadi dengan undang-undang.
Bukan dalam undang-undang.
Akibatnya harus ada yang namanya.
Undang-Undang Pengadilan Tipikor.
Kalau kemudian undang-undang pengadilan tipikor.
Apakah pengadilan TPK harus berhenti?
Pengadilan Tipikor tetap berjalan.
Tetap bisa memutuskan.
Nah, makanya kemudian tadi.
Itu substansinya kalau undang-undang.
Nah, sekarang di KPK Sama dengan penyadapan ini.
Sekali lagi, kalaupun itu harus undang-undang.
Tapi kan yang dibahas adalah RPP-nya.
Rancangan peraturan pemerintah.
Yang di situ alamatnya harus ke mana?
Harus ke Kumham.
Berarti masalahnya kalau nggak di Kumham.
Berarti ya pemerintah, presiden dan DPR.
Terus dasar apa dong dia menyadap selama ini?
Tidak boleh berhenti penanganan kasus korupsi.
Maksudnya. Tetap berjalan.
Dia berdasarkan apa dong menyadap?
Inilah yang mau kita dalami.
Kita akan tanyakan.
Ini kan begini.
Apa yang diinikan oleh.
Berkaitan dengan angket ini.
Mau datang menjelasin itu.
Udah keburu a priori aja orang.
Dalam sejarah angket.
Dalam sejarah penyelidikan angket DPR.
Dia pasti ditemukan.
Mana yang enggak.
Ada kerugian negara 4,08 triliun.
Itu setelah kita hitung pada saat.
Dan kita mintakan audit.
Investigasi yang dilakukan oleh BPK.
Indikasi kerugian negara 4,08 triliun.
Perundang-undangan di sana.
Yang memisahkan regulator dengan operator.
Itu tidak pernah ditaati.
Jadi maksudnya sekarang ini.
Nah, dengan sekarang ini.
Ini kan dibangun dulu ini.
Seakan-akan bahwa ini akan menghambat kinerja KPK.
KPK bekerja, Pak.
Dalam fungsi pengawasan.
Pelaksanaan undang-undang yang dilakukan oleh instansi.
Institusi negara seperti KPK.
Apakah dia sudah memenuhi ketentuan perundang-undangan?
Kemudian apakah dalam konteks penggunaan anggaran.
Dia juga mematuhi ketentuan perundang undangan.
Apakah dia sudah transparan?
Dia harus menjadi sebuah role model dalam.
Pengelolaan institusi dan penegakan hukum kita.
Dia dalam melakukan penegakan hukum.
Dia tidak boleh melanggar aturan hukum.
Dalam pengelolaan anggaran.
Dia tidak boleh korup barang seperak pun.
Karena apa? KPK itu dibentuk.
Untuk dia menjadi transparan, akuntabel gitu ya.
Penuh pertanggungjawaban.
Yang ditemukan oleh angket selama ini itu apa gitu loh.
Yang ditemukan oleh tim angket selama ini apa?
Terkait misalnya soal anggaran.
Terkait penyadapan seperti apa?
Jadi satu persatu seperti bukan.
Bukan masih mengumpulkan data.
Begitu kan? Bukankah kalau angket akan harusnya seperti itu?
Mengumpulkan data.
Orang saya bilang datanya sudah lengkap.
Kami sekarang bergerak itu.
Kami sekarang sedang melakukan check and recheck informasi.
Kan kami harus mengkonfirmasi ulang.
Terhadap informasi dan data.
Yang sudah dikumpulkan, yang sudah ada.
Ini diulas apa yang kami lakukan ini.
Oh, dibilang ini mencari-cari, dibikin jurus baru.
Padahal ini bahannya sudah ada sama kami.
Mengenai tentang bagaimana KPK melakukan pelanggaran undang-undang.
Bagaimana KPK tidak taat pada pengelolaan anggaran.
Bagaimana KPK menempatkan penyidik.
Tidak berdasarkan ketentuan perundang-undangan dan peraturan pemerintah.
Datanya udah lengkap.
Bagaimana konteks penyadapan.
Bagaimana ada yang diarah arahkan apa segala macam.
Ini semua sudah lengkap.
Sehingga kami sekarang sedang melakukan penyelidikan itu.
Melakukan check and recheck, Pak.
Nah, sekarang yang soal penyadapan tadi bisa dijawab.
Kalau tadi misalnya permasalahannya ada di Kumham.
Dan juga ada di DPR dan presiden kalau bicara undang-undang.
Ini tenang aja.
Berarti harus apakah harus berhenti dulu atau bagaimana?
Tidak, ini kan kami nanti akan panggil.
Kami akan datangi kementerian, kami juga akan panggil, kami akan undang.
Tenang aja Pak, ini kan sekarang sedang berproses berjalan.
Ya, gitu loh.
Jadi harus sabar maksudnya.
Sabar aja nanti.
Semua akan digelar secara terbuka.
Sama kayak ini, kami datang ke BPK, kami memastikan masalah persoalan audit apa segala macam.
Kami diberikan informasi dan data data.
Temuan apa saja yang didapat dari dan konfirmasi kepada BPK hari ini begitu ya kan?
Tadi kan sudah dilakukan, kita akan ulas lebih lanjut ya setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mulai dilakukan oleh pansus angket terhadap KPK di
DPR RI. Perdebatannya tadi memang bicara soal bahwa apakah
Fokus atau tidak setelah Miriam, kemudian karena Miriam.
Tidak diizinkan KPK datang, beralih ke agenda lainnya, mendatangi BPK untuk melihat laporan pertanggungjawaban anggaran KPK tahun 2015.
Kemudian akan menemui napi-napi kasus korupsi untuk melihat bagaimana proses ketika mereka saat itu atau dulu begitu ditangani oleh KPK.
Tapi Bang Masinton tadi menolak. Ini bukan mencari-cari, sudah datanya sudah ada, sudah segini nih, banyak lengkap. Nanti akan kita sajikan secara terbuka. Habis nanti kita kunjung.
Ke lapangan, check and recheck ya. Kita akan gelar rapat-rapat terbuka, nanti akan semua publik akan melihat dan itu akan menjadi sangat menarik.
Bagaimana selama kita urai semuanya. Data yang lengkap sebegini ini menurut Bang Tama sebenarnya. Kalau data kan
Mau segini mau sekarang udah zaman pakai flash disk sekarang. Satu bisa berapa giga bertera-tera dalam.
Dalam flash disk. Nah, sebetulnya yang mau kita lihat begini, jadi kan tadi lagi-lagi yang mau diuji.
Atau yang mau diulas adalah pokoknya KPK. Anda melihat masih tidak jelas ya, tidak fokus berarti. Pokoknya KPK, jelas. Pokoknya.
KPK. Mau dari mana isinya, pokoknya KPK. Mau Suani, pokoknya KPK. Nah, ini yang menurut saya juga tadi.
Lagi-lagi sekarang KPK sebetulnya kalau bicara soal pekerjaan kan semua yang dibahas tadi itu.
Juga sudah pernah melewati mekanisme dan proses hukum yang sudah dilakukan. Soal koruptor misalnya.
Itu sudah diuji. Tadi sudah ada putusan pengadilan negeri, ada yang banding ke pengadilan tinggi.
Ada yang kasasi, ada yang PK. Itu sudah diuji. Kemudian kalau pertanyaan lagi tadi misalnya, ada penyidik.
Yang tidak sesuai dengan peraturan. Soal pengangkatan penyidik itu kan sebetulnya juga sudah.
Perdebatannya dalam putusan di MK bahwa KPK boleh mengangkat penyidik sendiri. Jadi nggak ada.
Perdebatan lagi sekarang soal itu. Jadi kalau pertanyaan dasar hukum mana? Ya putusan MK. Kan begitu.
Nanti mau tanya lagi misalnya. Mau tanya lagi nih misalnya. Apalagi misalnya? Oh, mau tanya lagi.
Misalnya KPK berwenang nggak ngurusin pencucian uang? Sudah saya perdebatannya pada saat.
Putusannya Pak OC Kaligis di MK. KPK sudah bisa menuntut di sana dalam Enggak, pengangkatan apa pun harus dia memenuhi batas usia. Maksimum itu undang-undang.
Peraturan pemerintah tahun 2005. Ada berapa sih penyidik yang berusia di atas usia kerja?
SDM KPK itu dia 56 tahun maksimal. Nah, ini ada 58 tahun. itu Ada 4 orang. Berapa orang? 4 orang.
Nah, itu. Itu fatal menurut pansus, fatal. Ya tentu. Loh, ini menggunakan duit apa? Loh, kok bisa? Nabrak nggak itu? Nabrak dong. Orang disuruh 5-6 tahun kok bikin 58.
Kan gitu. Nah, itu nabrak atau tidak? Kan gitu. Kita tanya dulu.
Kan itu. Itu salah satu contoh. Itu salah satu.
Nah, terus kemudian bagaimana pertanggungjawaban dengan pengelolaan anggaran yang total itu 8 sampai 9 miliar yang apa?
Instansi lain, Pak.
Contoh KPU tahun 2004.
Pimpinan KPU itu masuk penjara, Pak, sebagian.
Sebagian komisioner itu masuk penjara gara-gara ada temuan BPK seperti ini.
Nah, terhadap KPK, kalau saya melihat auditnya ini harusnya pimpinan KPK yang sekarang ini udah masuk penjara ini.
Dengan adanya temuan temuan BPK.
Apa sih temuannya? Temuan coba dibagi dulu. Apa sih temuannya?
Ini realisasi belanja perjalanan dinas jasa tidak sesuai ketentuan sebesar 1,29 miliar.
Ini kalau total semua itu berkisar segitu.
Perencanaan pembangunan gedung KPK tidak cermat sehingga mengakibatkan kelebihan pembayaran sebesar 655 juta.
Ya, ini temuan signifikan tahun 2016.
Pengangkatan pegawai tetap KPK yang telah memasuki batas usia pensiun.
Tidak sesuai dengan PP 63 tahun 2005.
Nah, terus kemudian apa lagi?
Keterlambatan penyelesaian 8 paket pekerjaan belum dikenakan denda sebesar 2,01 miliar.
Dan ada beberapa poin lagi.
Nah, Biro Hukum Internal KPK saja sudah mengakui bahwa itu pelanggaran.
Biro Hukum internal KPK mengakui?
Nah, kenapa itu tidak ditindaklanjutin?
Terhadap institusi lain, instansi lain, KPK langsung cepat bergerak.
Bpk tadi itu korupsi katanya.
Terhadap dia tidak.
Hal-hal seperti ini pernah dimunculkan dalam rapat pengawasan atau rapat dengar pendapat misalnya dengan KPK tidak?
Karena Komisi 3 kan.
Kalau kita sama KPK itu kita selalu ingatkan.
Tapi kayak hal seperti ini baru muncul sekarang atau?
Pejabat sekarang atau?
Waktu rapat kami terakhir tahun.
Persidangan sebelumnya kami sampaikan kepada.
KPK kan selalu begini.
Jawabannya selalu normatif.
KPK kemudian berlindung di balik alasan.
Oh, ini rahasia.
Berlindung di balik, oh ini SOP kami yang nggak boleh di ini inikan.
Kami harus melindungi ini apa segala macam.
Selalu berlindung di balik itu.
Nah, jadi ya ini temuan BPK seperti ini.
Kalau kita mengacu pada instansi lain, itu langsung dituduh.
Itu kenapa tidak ditindaklanjuti, Bang Masinton?
Ketika mengetahui hal hal pelanggaran.
Yang disebutkan baru saja oleh Bang Masinton tadi.
Kenapa saat itu Komisi 3 tidak menindaklanjuti?
Padahal rekomendasi BPK itu supaya itu dibenahin.
Kalau ada kelebihan supaya dikembalikan.
Nggak ada dikembalikan, nggak ada dibenahin.
Nah, artinya apa?
Ini kan ini benar atau tidak?
Benar nggak model seperti ini?
Terjadi dalam institusi KPK yang katanya berani, jujur, hebat ini.
Nah, kita kan jangan tertipu juga ini.
Belum lagi, mohon maaf ini, kalau ini nanti angket ini berjalan, Pak.
Akan banyak tersaji informasi yang selama ini ya.
Selama ini ditutupi ke publik.
Termasuk dengan beberapa sinetron OTT itu.
Ini sebagai informasi ke publik.
Kok bisa seperti ini model penegakan hukum kita dalam hal pemberantasan korupsi?
Kok bisa berlangsung seperti ini dengan
Kita tagih nih, kalau Bang Masinton bilang ini sinetron proses operasi tangkap tangan selama ini.
Semua operasi tangkap tangan?
Ada beberapa yang ini.
Beberapa operasi tangkap tangan.
Yang saya lihat satu tadi.
Ya, secara visual itu saya lihat.
Nanti akan kita putar di ini kok, tenang aja, di angket.
Pansus angket ini.

Nanti akan kita gelar terbuka.
Dan ini akan memberikan wawasan hukum yang sangat menarik.
Dan akan ada tontonan-tontonan publik.
Ini sebagai hiburan ke publik gitu loh.
Ternyata tidak seperti itu selama ini.
Tidak seperti itu loh.
Saya tetap pada posisi pada tadi.
Ini soal angket yang pertama.
Jadi memang tadi kita lihat.
Tadi pokoknya KPK.
Ini kan yang terjadi sekarang.
kalau akan dijadikan bahwa ott itu penuh drama dan sebagainya
Penuh drama dan lain sebagainya. Tuduhan.
Ott itu dan segala macam.
Ada sandiwara dan segala macamnya.
Menurut saya, dalam pandangan saya.
Ruang-ruang itu kan sebetulnya sudah selesai.
Pada saat seseorang ditangkap karena ott.
Pasti dikasihkan ruang.
Makanya kemudian kalau ditangkap.
KPK tidak berani bicara sampai 1 x 24 jam.
Sampai betul alat buktinya.
Orangnya diperiksa baru diumumkan.
Yang di OTT adalah si A.
Tapi begini, Bang.
Umpama gini, yang tadi katakan.
Dalam konteks OTT umpama.
Ini kan masih dalam ranah penyelidikan.
Boleh nggak dia melakukan penyitaan, penyitaan, penyitaan itu?
Boleh nggak secara hukum acara?
Dalam konteks penyelidikan ini.
Nah, menurut saya tadi.
Bang Masinton juga harus memahami soal undang-undang KPK. Gitu-gitu loh. Ini kan ada pelanggaran-pelanggaran, benar enggak?
Kapan KPK boleh menyadap?
Kapan KPK misalnya boleh melakukan pemanggilan.
Nah, dalam konteks tindak pidana korupsi di Indonesia.
Memang sistemnya berubah.
Karena apa tadi?
Contoh tadi, kalau polisi, jaksa.
Dia butuh izin pengadilan.
Undang-undang KPK tidak perlu.
Nah, yang lain misalnya alat bukti yang tersimpan secara elektronik.
Menurut Undang-Undang KPK.
Itu bisa menjadi alat bukti sendiri.
Kalau di undang undang lain dia perlu ada ahli dan segala macam.
Jadi memang undang-undang KPK didesain.
Memudahkan kerja penegak hukum.
Termasuk misalnya upaya-upaya penyadapan.
Kapan boleh dilakukan?
Pada saat penyelidikan boleh dilakukan. Begitu loh.
Mungkin undang-undang yang ini yang mempermudah penegakan hukum.
penegak hukum ini mau akan dirubah tidak
Betul sekali. Jadi memang juga pemahaman anggota DPR.
Itu harus jelas juga soal undang-undang KPK.
KUHP, Undang-Undang KPK.
Ini berjalan secara bersinergi. Tidak ada.
Walaupun memang itu tidak berbeda.
Tidak ada diatur Ada berbedanya.
ada berbedanya dicek
Boleh menyita sembarangan, nggak ada.
Abang coba cek undang-undangnya. Kapan misalnya?
Undang-undang KPK misalnya, kapan dia boleh.
Ini aku lengkap undang-undang nih selalu aku bawa.
Nggak ada itu di Undang-Undang KPK.
Menyita sembarangan boleh.
Penyelidikan. Saya rasa durasi akan habis.
Kalau kita masuk ke dalam ini ya.
CNN bisa memberikan ruang sendiri.
Jadi nanti dicek dalam bab penyelidikan.
Kapan boleh dilakukan?
Nah, jadi memang tahapan.
Tidak salah melakukan penyitaan itu ya?
Ya betul, kemudian yang lain misalnya.
Seperti apa namanya upaya pencegahan ke luar negeri.
Kapan dia boleh melakukan?
Pada saat upaya penyelidikan, bahkan.
Misalnya pada saat ada indikasi.
Seseorang diperlukan dalam proses pemeriksaan.
KPK boleh melayangkan.
Surat kepada Kumham untuk melakukan pencegahan.
Bukan cekal ya. Kan selama ini.
Terminologinya cekal, cegah tangkal, padahal tangkal tidak boleh.
Dia hanya boleh cegah. Jadi pada saat
Orang luar negeri diperiksa di sana.
Jadi bukan cekal, cegah ya. Persis sekali.
Jadi memang undang-undang sudah memberikan ruang buat KPK.
Nah, jadi memang yang perlunya dievaluasi.
Adalah memang tadi misalnya soal.
Berapa sih perkara yang ditangani oleh KPK?
Kalau perlu dievaluasi, betul.
Karena saya pun juga menilai kerja KPK itu bukan tanpa kritik.
Dari mulai skala penangkapan perkaranya. Cuman tempatnya.
Kecepatannya tadi. Nah, menurut saya itu.
Angket tidak harus diturunkan.
Atau kewenangannya menjadi.
Memeriksa hal-hal yang sifatnya tadi misalnya.
Oh, audit kinerja belum jalan ya, harus diangket.
Sebetulnya audit kinerja selesai dengan BPK.
Sekarang kita masuk ke.
Kesimpulannya sedikit saja. Katakanlah nanti.
Misalnya sudah jalan nih menemui napi-napi kasus korupsi.
Bisa nggak itu menjadi acuan informasi?
Dari mereka itu akan menjadi acuan.
Bahwa oh KPK melakukan kesalahan seperti ini.
Kesalahan seperti ini dan lain lain sebagainya.
Dari awal kalau dalam pandangan saya sudah jelas ya.
Posisi kita, standing kita berbeda soal angket.
Jadi memang angket yang tadinya dia.
Memang harus memeriksa kewenangan berdampak luas.
Dikecilkan oleh DPR periode sekarang menjadi.
Lebih sederhana dan menurut saya itu tidak tepat.
Kemudian yang lain misalnya, bagaimana dengan
Bukti-bukti yang tersaji. Orang secara prosedural.
Kita tidak sepakat kok. Berarti kan persoalan.
Pelaksananya ini juga menjadi persoalan. Nah, kemudian.
Yang diperiksa. Nah, relevansinya.
Terhadap angket yang sekarang sedang bergulir itu di mana?
Oke, baik, baik, singkat saja.
Bang Masinton bingung mau jawabnya.
Enggak, kalau aku sih udah.
Luar kepala aja jawabnya. Umpama tadi.
Dalam konteks apakah ini berdampak luas? Apakah
Penegakan korupsi, apa penegakan Pemberantasan korupsi.
Korupsi itu. Tidak bernama keluar.
Tidak berdampak luas. Produk yang dilakukan oleh.
KPK ini tidak berdampak luas. Berdampak luas, Pak.
Kalau orang disemena-menakan.
Republik ini dituduh.
Semua isinya koruptor seluruh institusi itu.
Cuma KPK yang tidak berdampak luas tidak?
Berdampak luas, Pak.
Kalau kesemena-menaan itu kita biarkan terus gitu.
Dan kita menganggap KPK ini selalu.
Benar dalam melakukan tugasnya. Nah.
Nanti yang dikira kalau misalnya ada kesalahan berarti.
Fungsi pengawasan di Komisi 3 nya yang.
Tidak berjalan nanti Ya KPK nggak jujur.
Nggak jujur orang BPK yang minta.
Data SOP yang.
Baru kemarin tuh diantarkan.
Jujur nggak itu? Setelah kita Selama ini.
Nggak mau diantarkan. Setelah kita.
Ada beberapa catatan.
Yang harus kita dalami nanti.
Oke, singkat saja kita mau akhiri. Apa dampak?
Misalnya dari proses kesalahan kewenangan-kewenangan misalnya.
KPK pernah kalah dalam putusan pengadilan.
KPK juga pernah kalah dalam proses.
Pra peradilan. Jadi memang.
Dalam konteks mengkritik KPK, upaya penegakan hukum.
Itu bukan tanpa celah. KPK pernah kalah.
KPK akan kalah kalau memang tadi.
Secara prosedural dia nggak tepat. Salah ya.
Ya, putusannya juga dia dikalahkan oleh pengadilan.
Pra peradilan diajukan dibantah oleh.
Terdakwa kemudian dia gugur.
Ini agendanya masih panjang.
Mungkin perdebatannya juga masih panjang.
Kita lanjutkan lain kali ya. Kita tunggu.
dan kita tunggu pandai cahangkan itu nanti kita tagi bang
Ini akan menjadi tontonan yang menarik.
Dan baik buat.
Kita akan tagih apa itu.
Menarik atau tidak bahwa proses ott.
Tadi yang disebutkan tadi sudah disampaikan ke publik.
Sudah terlanjur disampaikan ke publik ada.
Visualnya juga ada. Oke, baik.
Nanti akan tertayang. Sementara ini saya ucapkan terima kasih.
bang mas hinton terima kasih sama sama bang taufik selanjutnya
Telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia.
Prime News dan kami masih akan segera.
Kembali setelah jeda berikut ini.